Jika Anda di luar negeri dan kangen makan rendang, pecel, atau soto,
Coklat yang satu ini bisa jadikan obat kangen atau mungkin bisa jadi oleh-oleh yang berbeda ya dari biasa.
Karena cita rasa makanan khas Nusantara ini sekarang hadir dalam bentuk coklat.
Jadi tadi sudah kita utarakan ya, coklat rasa rendang, coklat rasa apa lagi?
Ada soto, coba sambal, kebayang gak sih ya rasanya tuh berarti pedes manis dong.
Itu namanya jadi coklat, masih coklat nggak ya?
Atau namanya jadi berubah? Nah, itu dia. Kita lihat dulu informasinya.
Coklat jadi salah satu rasa paling populer di dunia.
Coklat bisa diolah dan diramu dengan beragam bentuk dan tekstur, dengan rasa yang juga beragam dan unik.
Nah, bisa Anda bayangkan jika ada rendang.
Nasi uduk, sambal goreng, dan juga pecel berbaur dengan manisnya coklat yang ada di dalam sini.
Pasti akan sangat kontras dan terasa seru dalam setiap gigitan rasanya.
Tapi kira-kira lebih enak rendangnya atau coklat rasa rendang ya?
Gerai Dapur Coklat di Jakarta mengolah bahan kakao asli Indonesia yang terdiri dari coklat hitam dan coklat putih.
Dengan beragam rempah Nusantara.
Hasilnya, coklat yang mengangkat 9 rasa makanan khas Indonesia, yaitu rendang, sambal goreng, sambal kecombrang, pecel, soto, nasi uduk, rempeyek, kunyit asam, dan beras kencur.
Ini rasanya sensasinya luar biasa ya. Jadi dia anti mainstream.
Saya sukanya ada kunyit asam sama peyek.
Nasi uduk sama.
Itu kan enak ya, enak banget dan agak jarang ditemuin.
Yes, yes, pasti, definitely yes. Pasti. Penggemar coklat enak.
Chef Vindek Tanker, koki profesional yang bertindak sebagai penasehat rasa, menginginkan ramuan coklat dengan komposisi bumbu yang pas.
Agar mirip dengan cita rasa asli makanannya.
Coklat rendang misalnya, memiliki rasa pedas dan renyah kelapa, namun tetap mempertahankan rasa manisnya.
Dengan adanya 9 rasa ini dan mengangkat kuliner Nusantara, dan juga di dalamnya ada unsurlah 5 national dish yang lagi di-endorse oleh Kementerian Pariwisata.
Jadi itu menjadi satu hal yang sangat menggembirakan dan termasuk inovasi yang luar biasa gitu.
Patut diapresiasi karena memang nggak gampang gitu.
Cara komposisi rasa, konotasinya dengan nama.
Dan rasanya dan flavornya itu udah dapet gitu.
Bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata, coklat dengan rasa khas ini bisa dijadikan oleh-oleh untuk mempromosikan identitas asli Indonesia ke mancanegara.
Pasha, Jakarta.